Calon Presiden Ganjar Pranowo mengaku terus mengumpulkan bukti dan saksi untuk mengungkap dugaan kecurangan pemilu 2024.
Ganjar juga mengatakan PDI Perjuangan sedang mempersiapkan syarat-syarat untuk mendorong hak angket di DPR.
Dalam forum diskusi di Menteng, Jakarta Pusat Sabtu siang, Ganjar yang bergabung secara daring mengatakan.
Fraksi PDI Perjuangan merancang naskah akademis dan mengumpulkan dukungan usulan hak angket. Itu ya.
Sementara tim pemenangan nasional Ganjar Mahfud masih mengumpulkan saksi-saksi, ahli, dan sejumlah bukti.
Ganjar meminta setiap orang yang melihat dugaan kecurangan tetap berbicara. Sekali lagi tepuk tangan dong buat negara ini, bangsa ini dikoyak-koyak hanya untuk segelintir keluarga saja. Ketika nanti upaya akan dilakukan.